Teknologi semakin canggih terlihat dari kemajuan teknologi industri yang telah berkembang.
Mulai dari revolusi industri pertama hingga saat ini, Indonesia terus menggapai revolusi industri keempat.
Demi apa? Yakni demi menuju Indonesia yang unggul terutama di Asia.
Era serba digital, mau tidak mau kita harus beradaptasi dengan kecanggihan teknologi.
Langkah ini demi mengejar ketertinggalan dalam hal industri.
Kementerian Perindustrian juga terus berupaya menggapai revolusi industri keempat atau industri.
Revolusi industri keempat adalah bagaimana teknologi seperti kecerdasan buatan, kendaraan otonom, dan internet.
Saling memengaruhi kehidupan manusia.
Sebagian besar pelaku industri di Indonesia sedikit ketinggalan dari pelaku industri asing.
Yang lebih dulu menerapkan era industri keempat seperti Amazon, Nestle, Tesla, dan Uber.
Sementara itu, pemerintah menilai Indonesia berpotensi memimpin dalam industri 4.
Posisi daya saing Indonesia berada di peringkat ke-36 dari 100 negara.
Sementara berdasarkan data lembaga riset berbasis di Swiss, IMD World Competitiveness Center,
Peringkat daya saing Indonesia tahun 2019 menjadi urutan 32.
Urutan ini melesat 11 peringkat dari peringkat

Untuk menuju industri 4.0, ke depannya Indonesia butuh menjadi lebih unggul dalam beberapa sektor prioritas.
Pemerintah harus lebih giat lagi menggalakkan sektor-sektor industri yang masih kalah maju dari negara lain.
Terlebih negara tetangga.
Pengembangan sumber daya manusia juga penting dilakukan agar manusia Indonesia tak kalah bersaing di era serba digital saat ini. Memang banyak habiskan waktu dulu banyaknya orang Padang ya di sini. Waktu itu 10 tahun lalu.
Semoga di hari kemerdekaan ke-74 menandai Indonesia menuju masa-masa unggul.
Tahun Indonesia Merdeka, momentum kemerdekaan yang kita rayakan hari ini.
Sekaligus bersamaan dengan masih hangatnya kompetisi usai Pilpres yang sempat merobek persatuan dan juga kesatuan.
Perbedaan pilihan politik sempat memecah belah dan melahirkan polarisasi.
Pesta demokrasi sudah usai.
Bagaimana kita semua bangsa Indonesia memaknai kemerdekaan untuk merajut kembali tali persatuan.
Benarkah memang persatuan kita hari ini tengah diuji? Lalu apa yang perlu kita perbaiki?
Kita akan ulas dan juga kita akan bahas lebih dalam malam hari ini.
Masih dalam rangkaian Hari Kemerdekaan Republik Indonesia, kita akan membahasnya bersama dengan dua narasumber yang sudah hadir.
Sebelah kiri saya sudah ada Pak Komarudin Hidayat Cendekiawan. Pak Komarudin, selamat malam.
Terima kasih Pak sudah hadir di CNN Indonesia malam hari ini.
Dan ada Pak Robikin M. Has, Ketua Bidang Hukum dari Persatuan Pengurus Besar Nahdlatul Ulama atau PBNU.
Selamat malam, Pak Robikin.
Terima kasih sudah hadir di CNN malam hari ini.
Kalau kita bicara mengenai refleksi kemerdekaan kita hari ini, tema besarnya di pemerintahan kan adalah menuju Indonesia unggul ya.
Tapi kalau kita untuk menuju Indonesia unggul tentu kita perlu semua kita perlu persatuan yang harus kembali dirajut.
Apalagi kita masih dalam hangat.
Situasi usai kompetisi kemarin.
Mungkin saya ke Pak Komar dulu.
Melihat situasi bangsa kita hari ini, Pak Komar, bertepatan dengan juga kemerdekaan kita yang ke-74 tahun.
Bagaimana seharusnya kita semua memaknai kemerdekaan ini, Pak?
Sekarang ini memang terjadi kompetisi intra dalam negeri sendiri.
Dan kompetisi antar sesama negara yang dua-duanya datang berbarengan.
Kalau kita tidak bisa memanage kompetisi yang dalam negeri, maka semakin berat kita akan kompetisi.
Antar negara. Nah, ini memang kita betul dalam ujian.
Kalau kita bicara yang bersyukur ya sudah pasti ya bahwa Indonesia ini dari Papua sampai Aceh kalau Anda bepergian aman-aman saja.
Anda ke mana pun aman-aman saja. Tapi ketika tadi pagi ya saya ikut upacara bendera, ketika dibacakan pendahuluan proklamasi.
Tujuannya itu kan memakmurkan rakyat.
Nah, ketika bicara kemakmuran rakyat, kita sedih karena belum makmur secara merata. Ini memang bagi saya repot ya, bagi saya menyedihkan.
Nah, yang kedua adalah belakangan ini memang muncul satu kompetisi identitas. Kalau memang itu ibarat rel itu agak melebar.
Kalau bisa disambung kembali, that's okay, nggak apa-apa.
Tapi kalau fenomena kemarin itu ternyata kalau diteruskan lama-lama bisa melebar jaraknya, perbedaan kepentingan ini, ideologi, nah ini bahaya bagi masa depan.
Makanya saya mendorong betul untuk melihat lebih jeli potensi potensi konflik yang ada di Indonesia. Apakah itu konflik sekedar dinamika demokrasi?
Atau konflik yang potensial bahwa ini akan mengoyak bangsa.
Oke, ada kemungkinan dua-duanya itu tidak, Pak? Ada potensi konflik yang memang karena dinamika demokrasi atau memang yang lebih besar lagi bisa mengoyak masa depan anak bangsa ini?
Sebatas demokrasi hiruk pikuk itu ya pasti terjadi. Tapi yang saya khawatirkan adalah kalau kemudian ternyata ada potensi yang lebih besar lagi, baik itu potensi itu karena munculnya identitas ideologi dalam negeri yang kebetulan.
Mungkin diboncengi kekuatan asing. Itu yang saya agak khawatir. Tapi lagi-lagi kekhawatiran ini perlu dikaji kembali ya.
Sebab kalau memang ibarat rel kereta api sekarang masih jaraknya nggak seberapa, tapi kalau diteruskan itu bisa melebar.
Maka ini harus di stop, jangan sampai terjadi. Dan ini menyangkut banyak aspeknya, mungkin undang-undang politik, undang-undang pemilu, undang-undang partai dan sebagainya.
Oke, saya ke Pak Robikin. Pak Robikin, menarik juga ketika PBNU juga memaknai.
Hari kemerdekaan ini adalah mengajak semuanya untuk kembali ke persatuan. Apakah memang persatuan kita hari ini memang tengah diuji ya Pak, atau bagaimana?
Ya terlepas dari tengah diuji atau tidak, persatuan itu kan memang kebutuhan seluruh anak manusia, seluruh warga bangsa. Bukan hanya di Indonesia, di mana pun juga.
Karena dengan persatuan oleh komponen bangsa dan negara pada akhirnya juga akan melahirkan perdamaian dunia.
Mana ada orang yang memang pengen hidup dalam kekacauan, ingin hidup dalam peperangan? Tidak ada.
Nah, tetapi semua pihak harus mengingat tentang sejarah lahirnya juga kemerdekaan ini.
Yang tidak bisa diklaim oleh salah satu komponen atau salah satu komunitas anak bangsa.
Kelahiran negara ini hasil kerja bersama, berjuang berdarah-darah bersama oleh berbagai komponen bangsa.
Nah, kalau perjuangan itu membuahkan kemerdekaan pada akhirnya, maka seluruh pihak juga harus menjaga bersama-sama.
Seluruh pihak harus menjaga bersama-sama. Tanpa menjaga persatuan, tidak mungkin lahir perdamaian. Itu satu.
Yang kedua, kalau kemudian persatuan dikoyak dengan maksud dan tujuan apa pun, apalagi.
Seperti Prof. Komar mengkhawatirkan ada kepentingan ideologis asing misalnya yang masuk.
Ini amat sangat membahayakan.
Amat sangat membahayakan kehidupan bangsa.
Nah, memang selama ini orang mengatakan bahwa persoalan ini tidak bisa dilepaskan dari jarak yang masih sangat lebar.
Antar berbagai hal, misalnya antar the poor.
Kelompok miskin dan kelompok kaya misalnya.
Tidak bisa kita pungkiri.
Gapnya yang terdidik, ya tingkat pencapaiannya sudah luar biasa dan banyak yang masih belum cukup terdidik.
Begitu pula gap antar daerah, gap budaya dan seterusnya dan seterusnya.
Nah, itu menjadi PR.
Itu menjadi PR bersama. Karena kalau tidak, seperti yang disampaikan oleh Ketua Umum PBNU.
Jarak yang terjauh.
Dari kemerdekaan kita selama 74 tahun adalah tentang keadilan sosial.
Nah, keadilan sosial itu harus dicapai bersama-sama melalui berbagai upaya.
Termasuk di antaranya harus menciptakan situasi yang damai, yang bersatu, dan kemudian dengan keadilan yang ditumbuhkan secara sistemik dari berbagai kekuatan termasuk negara.
Pada akhirnya bisa mendorong peningkatan ekonomi.
Kalau ekonominya membaik, maka kita tentu bisa berharap pendidikannya juga akan membaik.
Artinya semuanya juga, semua aspek juga akan membaik begitu.
Akan semakin baik.
Nah, sehingga klaim bahwa faktor kesenjangan yang menjadi pemicu konflik misalnya itu juga bisa di.
Oke, oke. Pak Komarudin, faktor apa menurut Anda yang kemudian paling memantik konflik atau perlu kita

Merobek persatuan dan juga kesatuan kita?
Iya, dari berbagai kajian ilmu sosial ya, satu, negara sekarang ini dihadapkan ada tiga tantangan.
Satu adalah mampu tidak menciptakan birokrasi pemerintah yang efektif dan wibawa, yang melayani.
Wibawa itu satu karena moralitasnya. Jadi pemimpin harus punya integritas kuat.
Yang kedua memang mereka kompeten. Kalau nggak punya kompeten, nggak punya wibawa.
Nah, yang ketiga yang memang melayani kebutuhan rakyat.
Kalau birokrasi negara itu tidak bisa memenuhi itu, maka berat, lebih-lebih plural.
Yang kedua harus maju sains dan teknologinya.
Kalau tidak maju, kita akan menjadi obyek susah sains dan teknologi.
Nah, yang ketiga memang jati diri bangsa. Jadi sebuah bangsa itu harus tiga tadi ketemu.
Satu, identitas jati dirinya, kebangsaannya.
Nasionalismenya itu harus kuat. Dalam hal ini mungkin Jepang sebagai contoh.
Kedua, birokrasinya memang wibawa dan efektif dan melayani.
Dan yang ketiga, mendukung sains teknologi sehingga mendongkrak ekonomi.
Sekarang ini kita kan, saya bukan pakar ekonomi, tapi sering dengar misalnya middle income trap ya.
Kita ini kan 4 ribuan dolar ya. Artinya apa? Kita gagal juga tidak, maju juga tidak.
Kita menjadi negara pangsa pasar.
Jadi ketika bonus demografi itu kan asumsinya kalau masyarakat itu menjadi aset produktif itu bonus.
Tapi kalau tidak.
Beban.
Jadi makanya SDM harus unggul itu betul. Tapi ini harus didekati dari berbagai departemen.
Sekarang ini sebagian masyarakat kan jadi beban negara. Tidak produktif dan pendidikan, sorry to say.

Menteri Keuangan kan sering marah-marah, kami sudah mengeluarkan anggaran 2%.
Tapi apa dampaknya pada peningkatan ekonomi?
Nah, ini kan harus dipertanyakan karena itu investasi untuk bangsa anggaran itu.
Oke, oke. Itu tadi beberapa pekerjaan rumah dan juga refleksi mungkin di hari kemerdekaan kita yang ke-74 dari Prof. Komarudin dan juga Pak Robin Kitt begitu.
Kemudian kita juga tahu bahwa.
Kita hari ini merayakan 74 tahun Indonesia Merdeka, tapi
Kita juga usai kompetisi Pilpres. Ini kemarin sempat memecah belah bangsa kita.
Apakah hari ini itu masih terasa atau justru gaya gaya elit politik kita sudah mulai agak agak menurunkan tensi dan seperti apa kita semua harus bisa menyelesaikan yang kemarin-kemarin dan kita menuju maju ke depan kira-kira?
Kita akan bahas nanti, tapi kita harus break terlebih dahulu. Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Ya, Anda kembali bersama kami di program spesial Bersatu Indonesia. Sebelum saya akan lanjutkan dialog bersama dengan Pak Komarudin dan juga Pak Robikin.
Kita coba lihat lagi nih Bapak-bapak sekalian, apa tadi pesan Presiden memaknai kemerdekaan yang ini berkaitan dengan situasi politik hari ini.
Keutuhan negara kesatuan Republik Indonesia adalah segala-galanya.
Jangan sampai dikorbankan yang namanya keutuhan NKRI karena pilihan bupati, pilihan wali kota, pilihan gubernur, pilihan presiden. Enggak.
Keutuhan NKRI harus ditempatkan di tempat yang paling penting.
Ya, jelas tadi Pak Presiden mengatakan keutuhan kita di atas segala-galanya, di atas pilihan bupati, wali kota, mungkin pilihan presiden juga yang kemarin sudah kita lalui.
Apa catatan Anda, Pak Komarudin, soal itu?
Soal kemarin kita.
Sudah selesai kompetisi, sudah usai pilpres, tapi hari ini rasanya di bawah juga masih ada perbedaan, masih ada polarisasi.
Bagaimana itu kita memaknai itu berkaitan dengan kemerdekaan kita hari ini?
Saya percaya ya, kalau pemerintah itu bekerja baik dan secara moral juga baik, prestasi baik, maka riak-riak itu semakin mengecil.
Jangan bayangkan bahwa tidak ada orang yang oposisi, yang kecewa, pasti ada.
Tapi itu bisa diperkecil ketika pemerintah itu menunjukkan prestasinya.
Sehingga pertanyaannya yang penting bagi saya, setelah bersatu, so what?
Di sinilah peran parpol dulu sebelum merdeka ya, rakyat itu kan bersatu untuk melahirkan negara.
Setelah negara jadi, maka negara diurus oleh pemerintah. Pemerintah yang ngurus siapa sekarang? Parpol.
Pertanyaannya, parpol siap nggak ngurus negara lewat pemerintah?
Sementara parpol SDM lemah, keuangan juga problem. Ketika sekarang ada pilihan bebas, parpol itu kekuatannya mengandalkan satu uang, kedua massa.
Tapi masa pun yang dikembangkan kan sentimen-sentimen primordialisme, ya agama, ya uang.
Kalau berhenti di situ, tidak dilanjutkan dengan satu kabinet menteri yang profesional yang kerja.
maka kemudian nuk itu berubah menjadi pemerintah pemerintah dan pemerintah yang bekerja dengan cara yang lebih baik dan lebih baik
Apa kontribusi massa, kontribusi agama bagi kemajuan negara?
Agama itu kemarin luar biasa, tanda kutip dieksploitasi habis-habisan. Agama itu.
Kalau ini nanti ternyata tidak diwujudkan, dilanjutkan dengan pemerintahan kabinet yang bagus, maka kemudian agama akan jatuh martabatnya.
Dan orang kehilangan kepercayaan pada parpol juga pada agama. Harusnya agama.
dan orang kehilangan kepercayaan pada parpol juga pada agama dan kemudian agama akan jatuh martabatnya
dan orang kehilangan kepercayaan pada parpol juga pada agama dan kemudian agama akan jatuh martabatnya
harusnya agama itu ketika dieksploitasi bisa membawa indonesia maju

Bisa nggak nunjukkan kadernya yang bagus?
Kalau tidak, ikhlaskan, tunjuk profesional yang bagus.
Jadi kalau dia punya yang bagus silahkan, tapi kalau nggak ikhlaskan aja, yang penting kemajuan negara. Gitu. Jangan hanya untuk dirinya.
Akan kehilangan wibawa nanti.
Orang nggak percaya lagi pada parpol.
Oke, tapi Pak
Mardin, seberapa sulit sih bagi kita semua hari ini untuk bisa mengurangi polarisasi di tengah masyarakat ketika mungkin di level elit para tokoh-tokoh partai politik sudah mulai agak bertemu.
Sudah mulai ya entah apa pun itu kepentingannya, tapi kemudian itu yang dilihat di masyarakat.
Apakah itu kemudian cukup berpengaruh untuk bisa meredam polarisasi usai kompetisi kemarin?
Sejauh ini sebenarnya sudah banyak berkurang, sudah banyak berkurang. Tapi lagi-lagi sudah lebih baik. Sudah lebih baik paling tidak ya Pak?
Tapi rakyat menunggu, betulkah kabinet mendatang itu satu akan menimbulkan kebanggaan sebagai bangsa. Betulkah kemudian akan meningkatkan lapangan kerja.
Betulkah pendidikan semakin maju, layanan kesehatan maju gitu. Itu yang dibutuhkan rakyat sekarang ini.
Kalau itu bisa dibuktikan, itu nanti akan tenggelam dengan sendirinya.
Oke, baik. Pak Robikin ada tambahan?
Ya, begini, kita mendapati gejala tentang menguatnya.
Politik identitas itu dalam momentum Pilgub DKI yang lalu dan kemarin puncaknya. Moga-moga itu puncaknya dan tidak terulang kembali.
Eksploitasi identitas dan dikasih label agama begitu rupa dalam ruang politik kita.
Nah, pertanyaannya yang paling mendasar adalah apakah memang itu sebetulnya peran agama dalam negara bangsa?
Negara kita ini bukan negara berdasarkan agama.
Negara kita ini jelas disepakati para pendirinya bernama Pancasila.
Itu artinya bahwa agama itu bukan menjadi, tidak boleh diletakkan sebagai aspirasi politik, tapi inspirasi politik.
Apa kalau dalam konteks negara seperti firman Tuhan.

Negara itu ketika diisi orang-orang.
Pertama-tama adalah memastikan tidak ada warga negaranya yang kelaparan.
Menjamin kebutuhan ekonomi warga.
Nah, yang kedua memastikan keamanan.
Semua pihak harus merasa nyaman, merasa tentram, tidak merasa terancam.
Nah, kalau kemarin kita lihat misalnya dalam kontestasi pilgub maupun pilpres.
Banyak kalangan yang merasa terancam rasa amannya.
Karena ada pihak tertentu yang klaim atas nama agama.
Begitu rupa bahwa tidak ada kebenaran yang lain selain yang diyakini.
Nah, kalau klaim kebenaran itu begitu rupa, maka mau tidak mau, suka tidak suka.
Akan melahirkan sikap intoleran.
Oke, pendekatan apa kemudian yang bisa untuk mereduksi sikap sikap yang tadi, Pak Robikin?
Kalau NU kan tentu biasanya punya pendekatan kultural.
Menumbuhkan sikap toleransi.
Sikap toleransi itulah yang pada akhirnya bisa mengukuhkan persatuan.
Itu bibit dari radikalisme.
Dan kalau meningkat lagi menjadi terorisme.
Nah, ini sangat membahayakan.
Kalau sedari awal misalnya identitas atas nama agama.
Kemudian menyatakan pihak lain adalah ini itu dan sebagainya.
Bahkan kemudian sampai melahirkan hujah.
Indonesia ini negara kafir, darul kufar.
Karena pemerintahan tohut, karena sistem hukumnya.
Tidak berlandaskan agama misalnya.
Ini harusnya sudah selesai.
Para pendiri bangsa sudah selesai membicarakan itu.
Tidak layak lagi ini harus utamakan kembali.
Bahwa kemudian masih ada kelompok kelompok masyarakat yang mungkin mengglorifikasi itu.
Anda melihat itu kenapa?
Ya karena belum selesainya dia memahami pesan agama yang sesungguhnya.
Pesan agama sesungguhnya itu antara lain adalah membangun perdamaian.

Membangun harmoni sosial itu bagian penting.
Selain juga sekali lagi memastikan bahwa tidak ada orang miskin.
Itu jauh lebih utama daripada misalnya berjuang untuk memberikan label NKRI bersyariah misalnya.
Tidak perlu lagi begitu.
Nah, sikap toleran ini harus ditumbuhkan di berbagai kalangan.
Termasuk melalui sistem pendidikannya.
Coba kita lihat pendidikan-pendidikan di sekolah.
Termasuk pendidikan agama.
Itu kisah yang disampaikan selain soal ubudiyah, soal bab ibadah misalnya.
Adalah tentang perang.
Tapi miskin kisah-kisah tentang adab.
itu yang perlu diperbaiki ya pak
Nah, itu di antara yang juga harus diperbaiki.
Bahkan ada sekolahan-sekolahan tertentu.
Sekarang juga ada pesantren-pesantren tertentu.
Yang bahkan sudah mengkafir-kafirkan orang yang hormat bendera.
Coba bayangkan bendera merah putih.
Saya nyatakan dengan tegas bahwa itu bukan ajaran Islam.
Oke, saya ke Pak Komarudin.
Apakah fakta-fakta empirik yang mungkin kita lihat?
Yang tadi disampaikan oleh Pak Robikin.
Itu juga menjadi catatan Anda, Pak Komarudin.
Atau mungkin ada hal yang lain?
Di mana-mana itu muncul agama sebagai identitas kelompok.
Tapi bukan sebagai penghayatan nilai.
Sebagai penghayatan ya substantif.
Itu tidak ada labelnya Islam.
Tapi sangat syariah.
Karena syariah Islam mengajarkan anti korupsi.
Dan itu ada lembaga anti korupsi.
Sedangkan MUI itu lembaga fatwa.
Dia tidak bisa memberantas korupsi.
Nggak punya kewenangan, nggak punya keahlian.
Tapi dia fatwa korupsi itu dosa.
Tapi eksekusinya itu kan lembaga KPK.
Bahwa kalau kita kecewa ya perbaiki saja.
Tapi lembaganya itu sangat syariah.
Dua, syariat Islam itu mengajarkan apa?
Kita punya departemen pendidikan.
Maka Diknas itu sangat syar'i. Gitu.
Yang disekolahkan muridnya, gurunya juga orang Muslim mayoritas.
Jadi kita nggak usah buat syariah.
Kemudian ada undang-undang zakat.
Kementerian Agama nggak usah katakan lagi.
Islam menganjurkan sehat.
Ada Kementerian Kesehatan.
Di mana rumah sakit sangat syar'i.
Jadi Islam yang substantif itu.
Islam ya yang dilaksanakan, diajarkan, terukur.
Tidak usah pakai label.
Nah, Indonesia lebih-lebih ini Pancasila.
Bahkan negara melindungi.
APBN itu berapa banyak tersalur ke agama.
Jadi kita jangan buang energi.
Malah percuma itu menimbulkan problem.
Yang real sajalah.
Jadi saya kalau ada dengar perda syariah itu ukurannya.
Satu, apakah kotanya semakin indah dan cantik?
Apakah lapangan pekerjaan semakin terbuka?
Apakah sekolahnya semakin maju?
Apakah orang sebagai misalnya rukun?
Nah, itu ukuran-ukuran syar'i di situ.
Karena muaranya itu kan peradaban kemanusiaan syari itu.
Jadi kembali lagi bahwa kepada negara ini didirikan, dibangun rumah ini.
Dari awal Bhinneka Tunggal Ika.
Jadi seorang nasionalis itu pluralis.
Seorang yang menghayati agama itu juga menghargai agama lain.
Karena agama itu, pluralitas itu juga ciptaan Tuhan.
Tidak hanya kita hargai, kita rayakan keragaman itu.
Sejauh mana kemudian politik identitas bisa digunakan di Indonesia?
Karena mungkin ini ceruknya juga besar begitu ya.
Dan kita juga ke depan masih ada pilkada serentak 2020.
Nah, ancaman-ancaman apa yang perlu kita antisipasi dari hari ini?
Untuk kemudian tidak lagi mengoyak kesatuan dan juga persatuan kita.
Kita bahas nanti usai jeda di segmen terakhir, kami akan segera kembali sesaat lagi. Ya, Anda kembali bersama kami di program spesial Bersatu Indonesia menuju Indonesia Unggul. Kita masuk ke segmen terakhir dialog sebagai
Refleksi di hari kemerdekaan kita hari ini. Saya ke Pak Robikin lagi. Kalau begitu Pak Robikin tadi sempat disinggung soal politik identitas. Ini yang kemarin sempat menyeruak.
Masyarakat kita kemudian agak terbawa lagi di pilpres kemarin.
Karena pilihan hanya dua begitu ya.
Sempat ada polarisasi akhirnya.
Ke depan kita ada pilkada serentak juga.
Ketika kemudian ada kelompok-kelompok atau semakin menggeloranya politik identitas.
Sebaiknya ini harus diapakan ini, Pak?
Apakah memang tidak digunakan atau memang ada batasan ketika menggunakan politik identitas ini?
Saya kira era sekarang, apalagi masa depan.
Kompetisi itu tidak didasarkan atas identitas.
Tapi didasarkan atas visi, atas gagasan, atas keunggulan di bidang sains dan seterusnya dan seterusnya.
Sehingga kalau kita masih berkutat saja, berputar-putar di wilayah.
Sulit untuk menuju Indonesia unggul itu tadi.
Kapan kita akan sampai di Indonesia unggul itu?
Samuel Huntington memang sudah memprediksi.
Tetapi untuk Indonesia, mari kita buktikan bahwa clash itu tidak ada.
Dan alhamdulillah kemarin juga berhasil.
Kita katakan berhasil untuk tidak terjadi sesuatu yang tidak kita harapkan.
Tetapi era sekarang ini tidak juga terlampau mudah.
Kalau negara tidak cukup tough untuk melakukan beberapa hal.
Misalnya begini, di era teknologi informasi khusus penggunaan sosial media.
Begitu rupa bebasnya.
Orang, mohon maaf, tanpa bermaksud merendahkan martabat dan profesi tertentu.
Orang yang tidak cukup berpendidikan.
Misalnya bisa mendebat pandangan-pandangan seorang profesor di bidang ekonomi misalnya.
Dan di sosial media ada kelompok yang mengglorifikasi ini.
Bahkan menjadikan itu sebagai industri.
Nah, kalau ruang seperti ini tidak ada dibiarkan, tidak ada edukasi di bidang itu.
Tidak ada literasi digital yang lebih bagus.
Bahkan kemudian negara tidak bisa hadir untuk memberikan batas-batas tertentu misalnya.
Maka susah sekali dikendalikan.
Itu yang pertama.
Yang kedua, kalau tidak dibangun kesadaran untuk menghargai keragaman.
Itu juga sulit untuk menghilangkan politik identitas. Politik identitas.
Itu adalah satu bagian dari upaya untuk menghegemonikan identitas yang dimiliki.
Dan itu artinya bahwa menafikan yang lain atau minimal merendahkan yang lain.
Nah kalau itu, bagaimana kita hidup bersama?
Apalagi di tengah bangsa yang majemuk seperti ini.
Itu yang kita maksudnya.
Tidak mungkin orang bisa hidup dengan kelompoknya sendiri.
Era seperti ini harus kita sadari.
Satu dan yang lain itu terhubung.
Bahkan antar anak di dalam keluarga saja tidak bisa dipisahkan oleh kehidupan ini.
Nah, kalau sudah begitu, maka kita perlu mendengar ujaran-ujaran ulama-ulama terdahulu.
Bahwa tidak ada satupun daun yang jatuh dari tangkainya di satu belahan bumi.
Yang tidak mempengaruhi belahan bumi yang lain.
Nah, kalau itu cara berpikir kita, maka.
Kalau kita tidak menghormati orang lain.
Maka pada gilirannya diri kita yang akan tertimpa persoalan.
Nah, mengembangkan nilai-nilai yang dianggap sangat agung itu.
Saya kira penting untuk pada akhirnya lahir kepribadian bangsa yang adiluhung.
Karena kalau misalnya kita ngomong NKRI sudah berdaulat.
Berdaulat tidak cukup.
Hanya berdaulat secara teritorial.
Tapi perlu juga berdaulat secara ekonomi.
Cukup itu? Tidak.
Harus juga berdaulat dari sisi kebudayaan.
Nah, di mana kebudayaan kita?
Ya, itu yang menarik ketika kemudian kemarin kita dengar.
Pak Presiden di pidato kenegaraan mengungkapkan membangun SDM Indonesia yang unggul.
Cerdas, berbudi pekerti.
Menjadi orang yang Pancasilais begitu.
Itu mungkin yang memang message-nya ke sana begitu ya, Pak Robikin, atau gimana?
Ya, saya kira memang harus ke situ.
Tidak ada gunanya Indonesia misalnya secara ekonomi makmur.
Tapi tidak punya peradaban.
Mohon maaf, akhlaknya hancur misalnya.
Tidak ada gunanya.
Karena pembangun merdeka ini adalah untuk mencapai kemajuan baik di bidang spiritual.
Maupun secara fisik.
Nah, kalau tidak berjalan seiring, bagaimana kita akan mengharapkan Indonesia unggul?
Oke, oke. Pak Komarudin, apa tambahan dari Anda mungkin soal politik identitas?
Kemudian kita ke depan akan ada pilkada serentak 2020.
Nah, ini kan kita khawatir gitu jadinya gara-gara.
Jangan-jangan karena pilihan politik lagi, karena pemilu lagi.
Justru yang harusnya kita berpesta demokrasi, kita jadi khawatir.

ini ada berapa faktor dan variabel yang kita harus mengharapkan

Satu, kenyataan bahwa kita itu plural dan itu belum solid. Ini satu kenyataan ya.
Kedua, dibuka lagi demokrasi yang liberal.
Ini kan bertemu kan, demokrasi liberal, masyarakat yang plural, ini kan bertemu.
Tambah lagi hadirnya budaya digital medsos yang orang itu seenaknya saja ngomong. Ya.
Nah, yang keempat sekarang ini memang tren global itu munculnya populisme. Populisme.
Populisme itu akan menyentuh.
Sesuatu yang paling sensitif.
Yaitu etnis dan agama.
Untuk menjaring massa.
Kalau di Amerika ya Protestan yang disentuh.
Kalau di India ya Hindu.
Indonesia ya Islam mayoritas.
Jadi semua identitas mayoritas agama di mana pun juga.
Ketika terjadi kompetisi.
Itu akan dikapitalisasi oleh politisi.
Ini mah agak apa ya?
Perlu kita harus rukun.
Kompak kita baca bersama.
Dan ada penyadaran.
Kita itu jangan semata berkompetisi.
Tapi kita juga membaca.
Membawa kohesi nasional.
Satu, kita juga boleh berkompetisi.
Jadi demokrasi itu terkendali.
Oleh kesadaran kita.
Karena sekarang ini rakyat punya kedaulatan.
Punya kebebasan luar biasa.
Yang namanya oposisi sekarang bukan hanya parpol ya.
Kebebasan ini terbuka lebar.
Tidak ada satu role model.
Nggak ada kendali dari elit-elitnya.
Habis saja untuk gini gini terus.
Dan sekali lagi.
Kita akan tenggelam.
Kalau kita hanya capek begini terus.
Energinya habis di situ ya.
Nah, yang bisa menyatukan kan contohnya misalnya.
Jepang itu homogen.
Mereka nggak perlu ngomong keragaman.
Nggak perlu ngomong persatuan.
Versi Iran homogen.
Indonesia itu plural.
Jadi kesadaran bahwa kita plural.
Kalau tidak rukun, ini hanya menghabiskan energi.
Ini harus disadarkan.
Civic education jadi penting bagi anak-anak.
Kemudian karena bangkitnya populisme itu?
Prof Komarudin bahwa.
Menimbulkan kemudian kelompok kelompok.
Yang akhirnya tidak lagi sepakat.
Soal keberagaman tadi. Gini.
Hasil penelitian sosial misalnya.
Ketika Brexit di Inggris ya.
Jadi ketika dibuka keran bebas.
Yang muncul itu orang bukan bicara.
Salah benar, tapi like or dislike.
Jadi ketika orang diberi kebebasan memilih.
Itu emosi yang menonjol.
Bukan pikiran kritis.
Nah, sekarang ini yang terjadi.
Itu adalah emosi.
Bukan pikiran kritis.
Dan logika kemudian menjadi hilang.
Jadi ketika emosi menguat.
Maka pikiran kritis itu ke pinggir.
Itu yang terjadi.
Nanti saya akan ke Prof Komarudin lagi.
Seberapa penting kemudian.
Persatuan dan kesatuan kita.
Harus tetap dirajut.
Dibangun begitu ya.
Bisa menuju target Indonesia unggul.
Jangan kemudian menjadi sibuk.
Persaingan itu ada di luar begitu.
Kalau kitanya penting.
Saya kira semua orang bisa menjawab.
Nah, membangun kesadaran tentang
Untuk menjadi modal.
Guna menumbuhkan berbagai kesempatan.
Agar siap berkompetisi.
Dengan negara-negara lain.
Itu yang juga perlu.
Jadi negara dan berbagai komponen masyarakat.
Harus menyadari bahwa kompetisi itu betul.
Yang utama di luar.
Kalau di dalam.
Harusnya kita ini bisa menjadi keluarga.
Tentu saja tidak seluruh keluarga itu.
Tidak ada anggota keluarga yang usil.
Tapi sepanjang usilnya itu masih di dalam.
Nah, pesan terakhir yang perlu saya sampaikan.
Sekali lagi mengutip berbagai pikiran orang-orang.
Kita ini hidup di bumi Nusantara.
Di bumi kita.
Makan, minum, dan seterusnya juga dari situ.
Maka jangan ludahi sumur.
Yang Anda meminum airnya.
Oke, jangan ludahi sumur sumur yang Anda sendiri minum.
Oke baik, terakhir singkat dari Prof Kamarudin.
Bagaimana kita bisa merawat persatuan kesatuan ini?
Satu, jangan kembangkan menganggap bahwa pemerintahan negara kita itu kafir, togut.
Ini negara yang bangun tuh founding fathers orang beragama.
Ini negara produk ikatan konsensus dan daerah damai.
Yang kedua, tidak usahlah mengembangkan ideologi-ideologi yang akan mengganti demokrasi yang telah kita bina.
Karena plural ini nggak ada yang paling cocok kecuali demokrasi yang selama ini sudah kita praktekkan.
Kekurangannya aja mari kita perbaiki.
Kalau itu tawarkan hanya ngerusak.
Itu percuma buang energi.
Oke, oke, itu catatan Anda.
Oke, baik. Terima kasih banyak. Mudah-mudahan diskusi kita sebagai refleksi kemerdekaan ini bisa memberikan insight lagi kepada masyarakat yang menyaksikan.
Karena penting sekali untuk kita merawat persatuan dan juga kesatuan.
Kalau tanpa ini kita tidak akan bisa menuju Indonesia unggul yang tadi sudah kita bahas dari tadi.
Terima kasih banyak Pak Komarudin, terima kasih banyak Pak Robikin sudah hadir di CNN malam hari ini.
Dan kami akan segera kembali program Bersatu Indonesia Menuju Indonesia Unggul.
Akan kembali usai jeda berikut.